Kami akan hadirkan informasi arus mudik untuk Anda, Saudara, di segmen Mudik Gesit.
Kita yang pertama akan memantau arus mudik di gerbang tol Cikatama yang siang ini terpantau lengang.
Puncak arus mudik telah terjadi hari Sabtu lalu.
Situasi di gerbang tol Cikatama terpantau lengang.
Rekayasa lalu lintas one way masih diberlakukan hingga kilometer 40.
Jasa Marga membuka seluruh gardu tol utama dan 4 gardu satelit.
Semakin siang, situasi terpantau semakin lengang.
Ia akan terlebih dulu menuju gerbang tol Cikatama.
Triksi, bagaimana kondisinya siang ini?
Ya, Paskalis, semakin siang semakin lengang terkait dengan arus lalu lintas di Tol Jakarta Cikampek menuju gerbang Tol Cikampek Utama atau tempat kami melaporkan saat ini.
Nah, kalau misalnya kita melihat saat ini, tadinya kan sempat diberlakukan kontraflow rekayasa lalu lintas, akan tapi pada hari Senin siang diberhentikan terkait dengan penerapan kontraflow.
Nah, ini juga masih akan dipantau ataupun juga disiagakan terkait dengan rekayasa lalu lintas, tapi balik lagi akan melihat bagaimana volume kendaraan yang masuk ke arah tol Trans Jawa, Paskalis dan juga saudara.

Jelang satu hari Lebaran ya pada hari ini.
Dan kalau misalnya kita melihat juga bagaimana pemudik yang jalan ataupun juga melintas menggunakan mobil pribadi bisa melaju dengan kecepatan normal.
Terkait dengan rekayasa lalu lintas juga dikatakan oleh Kabag Ops Korlantas Polri yakni Kombes Edi Junaidi bahwa penerapannya cukup efektif diterapkan dari hari Jumat malam.
Dan ini membuat atau membantu.
Mengurai kepadatan ataupun juga arus lalu lintas volume kendaraan yang masuk ketika melakukan perjalanan ke kampung halamannya.
Jadi disampaikan atau juga diimbau kepada masyarakat yang tetap melakukan perjalanan atau baru mau melakukan perjalanan untuk tetap berhati-hati sesuai dengan batas kecepatannya.
Dan tentu yang harus dipastikan adalah dalam kondisi fit dan juga kondisi sehat ketika melakukan perjalanan jauh.